Sambil nunggu sore, saya teh mau ngajakin mancing. Gue lagi males mancing nih. Kita ke rumah si Naim aja gimana? Ele ele, mau ngapain ke rumah Babe, Ji? Lu mau ikut kagak? Let's go. Tapi
Ke rumah saya dulu ya. Iya. Kalau majikan Neng mau, telepon apa SMS abang aja.
Ntar abang anterin.
Emangnya bisa pesen dianterin?
Nomor HP Neng berapa?
Ntar kalau majikan Neng mau pesen cendol.
makasih mau ucap
Tisna mana, Pur?
Gue nggak tahu.
Yaudah dah, gue balik ya.
Gas di rumah habis.
Oh, kalau gitu lu buruan pulang.
Toprak, toprak, toprak.
Suara lo kenapa, Bro?
Gak tahu ini, Dad.
Bangun tidur udah seperti ini.
Jangan ikut ikutan gua.
Cendol manis dingin.
Kayaknya lu seneng banget nih.
Iya nih, gue lagi seneng, Det.
Lebih dari itu dong.
Eh, dia mau.
Terus gue dikasih nomor HP.
Lo.
Lo ke tempat agen beli gas, Gih.
Balikin tuh tabungnya.
Lo bilang sama dia, baru beli udah habis.
Itu pasti isinya setengah tuh.
Lu jangan iya mak iya mak aja.
Di belakang tabungnya.
Gasnya kagak beres nih, Bang.
Saya minta ganti aja dah.
Baru beli kemarin masa udah habis lagi.
Ya kayak biasa, ditaruh deket kompor, dicolokin selangnya, terus dinyalain dah kompornya.
Bukan itu, makainya sering apa enggak?
Oh, berarti saya nggak tahu. Tanya aja sama emak.
Ya udah, nanti saya tanya deh sekalian nganter gasnya.
Tahu kan rumah mertua saya yang suka bikin kue?
Alhamdulillah, Pak Haji ada di rumah.
Tiap hari emang gua ada di rumah, Di.
Pak Haji, sambil nunggu sore, saya mau ngajakin mancing.
Gue lagi males mancing nih.
Kita ke rumah si Naim aja gimana?
Ulu, ulu, mau ngapain ke rumah Babe, Ji?
Tapi mampir ke rumah saya dulu ya.
Lu bawa aja pancingannya. Jadi kagak usah bolak-balik.
Ke Rawa Bebek 10 ya.
Ini kan jatah gue narik.
Saya mau sekalian pulang, Pur.
Enggak, orang ini jatah gue.
Gue jalan dulu.
Purno.
Ya agennya lagi kosong, Mak.
Kenapa lo kagak cari di agen yang lain?
Kagak bisa, Mak. Kan belinya di situ. Kalau mau komplainnya di situ, Mak.
Ntar sore dianterin, sekalian dia mau nganterin yang lain juga.
Astagfirullahaladzim. Bisa berantakan mak bikin kuenya.
Eh, si Nai mana?
Nama saya Surti, Pak Haji.
Kagak usah manggil-manggil gua.
Ntar dagangan lu keganggu.
Kue bolu buatan si Ratna. Lo mau ke mana?
Tadi si Odi ngajakin mancing, gua males. Makanya gua ajak mari.
Lu ikut aja dah.
Kagak usah, gua pulang aja.
Sendirian aja, Kang.
Iya, Mot. Emangnya kenapa?
Kagak, nanya aja.
Kamu gimana jualan korannya?
Biasa aja, masih laku sedikit.
Yang sabar ya, Mot. Kerja itu memang capek, Mot.
Tapi kalau kita dapat uang hasil dari keringat sendiri, kan enak, Mot.
Bang, ojek, Bang.
Saya mau nyari duit dulu ya.
Sip, yang banyak.
Kalau gasnya datang sore, berarti goreng risolnya baru bisa sore juga.
Kelamaan ya, Mak.
Mak pusing deh.
Gimana kalau saya bawa ke rumah saya aja, Mak?
Eh, ngapain Mbak Yanti bawa-bawa adonan risol?
Tati, dengerin dulu.
Gini, Mak, daripada kita nunggu gas yang gak jelas.
Mendingan saya goreng aja risolnya di rumah, biar siap diantar, betul?
Dih, kita ke rumah si Murad aja yuk.
Ulu, ulu, kita nggak jadi mancing, Beh.
Jadi gua kagak enak sama si Murad.
Tumben jam segini udah pulang kerja.
Oh, mau balik ke kantor lagi?
Saya belum kerja, Mas, tapi baru mau melamar kerja.

Ani. Kagak, Pak Haji. Din.
Jangan dipikirin mulu.
Sok tau lo, Jak.
Bandung sekarang udah deket.
Kan ada jalan tol.
Habisnya lu mikirin apaan?
Muka lu sampai belipet begitu.
Jadian sama perempuan lain.
Saya kagak sreg.
Katanya lu kagak mikirin Ani lagi.